Saudara, informasi pertama di Kompas Siang.
Banjir yang melanda Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah.
Membuat aktivitas Rumah Sakit Umum Daerah Surjati Purwodadi terganggu.
Puluhan tenaga kesehatan dan pasien terpaksa diangkut menggunakan truk.
Untuk bisa mencapai rumah sakit.
Tingginya banjir menyulitkan tenaga kesehatan ataupun pasien RSUD R. Sujati Purwodadi.
Padahal pelayanan kesehatan untuk masyarakat harus tetap berjalan.
Banjir di Kecamatan Purwodadi Grobogan diakibatkan meluapnya Sungai Lusi.
Hujan deras dalam beberapa hari terakhir membuat sungai meluap.
Hingga meluber ke permukiman dan juga jalan-jalan protokol.
Ketinggian banjir 50 cm hingga 1 meter.
Sedang melakukan penjemputan untuk karyawan-karyawan kami yang terjebak banjir.
Saat ini kesulitan kita jemput pakai armada truk.
Kebetulan kami bawa pasien anak ini.
Nanti mau periksa, dokter kami standby bisa melakukan pelayanan.
Ini mau kontrol tapi malah ini banjir ikut terjebak banjir, ikut naik truk. Naik.
Tadi? Dari Rumah Sakit Islam.